Video penangkapan buaya sepanjang 5,2 meter ini menjadi viral di media sosial. Buaya seberat
Kg ditangkap warga Desa Pangkal Raya, Kecamatan Sungai Selan, Kabupaten Bangka Tengah, Provinsi.
Bangka Belitung, Selasa 27 Oktober. Buaya ini akhirnya mati diduga karena pancing yang
Digunakan untuk menangkap buaya tidak dilepas. Buaya akhirnya dikubur menggunakan alat berat.
Di sebuah kebun sawit. Menurut warga, mereka resah karena buaya pernah menyerang manusia dan sudah
Menyebabkan korban jiwa. Sekitar 4 bulan yang lewat, pernah warga Dusun Pengkaraya tenggelam saat.
Masang jaring untuk nyari udang di sungai. Nah, 2 hari setelah kejadian tenggelamnya si
Korban, buaya itu kemudian mengganggu warga lagi. Warga sempat digigit, tapi alhamdulillahnya warga.
Selain di Bangka Tengah, seekor buaya besar juga muncul di sebuah pantai di Kabupaten Belitung Timur.
Buaya yang kemudian disebut buaya jumbo ini menjadi perhatian warga sekitar dan videonya tersebar di media sosial.